Pintar, Ma. Nilainya itu di atas rata-rata. Ya wajarlah kalau Papa memberi dia beasiswa. Papa saja kagum sama anak itu. Papa kalau sudah ngomongin keluarga itu, isinya pujian.

Pak, Pak, Pak, Pak. Aduh.
Pak, ada pencuri, Pak, yang bongkar mobil di halaman parkir, Pak.
Mobilnya Mas Reja, Pak.
Hati-hati, Pak.
aduh hati hati pak

Kerja lo tuh ngapain aja sih?
Saya benar-benar nggak tahu, Den.
Bisa kerja nggak?
Kalau nggak bisa kerja, udah.
Nggak usah jaga, nggak usah kerja.
Jangan, Den, jangan.
Hidup saya cuma dari sini, Den.
Nanti saya cari tahu, Den, siapa yang ngambilnya, Den.
Saya udah kerja bener kok, Den.
Dasar pemalas.
Pak, ada apa, Pak?
Hei, bapak lu ini nggak kerja.
Dan sekarang gue minta ganti sama lo.
Makanya kalau nggak punya uang jangan sok belagu.
Kalau
Mau gua maafin, nih, cium.
Kaki gue. Cium.
Ya kalau enggak terserah lo.
Lo mau tau nggak harganya berapa?
Kok tampang lu lesu gitu sih?
Pasti belum makan ya?
Atau mungkin lo lagi ada masalah.
Ini mau ngerjain tugas dulu.
Kenapa nggak di rumah aja?
Kan masih banyak waktu.
Soalnya mesti nemenin bokap.
Ngapain si Rudy deket-deket sama anak kampung itu?
Cari-cari masalah sama gue.
Nanti kalau buku udah selesai.
Gue pinjem ya.
Maksudnya catatan.
Gue sih udah selesai, bawa aja nggak apa-apa kok.
Res, lo apaan sih?
Itu buku gue balikin.
Asal lo tahu ya.
Kampus ini punya gue.
Dan lo nggak usah macem-macem dan jangan macem-macem.
Buku gue sini.
Mobilmu udah ketemu belum, Nak?
Tuh kan, Pak.
Masa mobil Reza diparkir di kampus setirnya bisa hilang?
Berarti kampus itu udah gak aman lagi.
Pasti ada malingnya.
Apa dia lagi nggak bertugas?
Pak Imam itu penyakitan.
Dia tuh batuk-batuk terus, Pa.
Mana bisa dia konsentrasi jaga.
Makanya Papa kalau cari satpam yang kuat, yang segar.
Jadi bisa mengamankan suasana kampus.
Nggak kayak Pak Imam penyakitan.
Pak Imam itu berjasa sama kampus kita, Ma.
Beliau itu sudah ada di sana sejak pembangunan awal dari kampus itu 25 tahun yang lalu.
Pengabdiannya luar biasa.
Papa kenapa sih perhatian sekali sama keluarga itu?
Bapaknya dijadiin satpam.
Ibunya diperbolehkan jualan di kantin.
Anaknya dikasih beasiswa.
Kok enak banget?
Anaknya itu pintar, Ma.
Nilainya itu di atas rata-rata.
Ya wajarlah kalau Papa memberi dia beasiswa.
Papa saja kagum sama anak itu.
Papa kalau sudah ngomongin keluarga itu, isinya pujian terus.
mama bertiwa pak
Reza, makanya kalau ke kampus itu nggak usah pakai mobil mahal.
Mobil yang biasa aja lah.
Kalau perlu kamu naik motor.
Jadi kesannya di depan mata teman-teman kamu itu kamu nggak pamer.
Bapak kan sudah bilang, kamu itu nggak usah ikut-ikutan ke sini.
Anak perempuan berada di luar malam-malam begini itu nggak baik.
Pak, ini kan bukan di luar.
Ini kan di pos jaganya Bapak.
Kalau kamu sakit.
Bapak juga yang
Repot. Enggak lah, Pak.
Bapak udah sholat isya?
Belum, makanya ini sekarang mau ke musola.
Sekalian mau ngaji, ini kan malam Jumat.
Aku duluan ya, Pak.
Ngapain malam-malam gini?
Mau jadi satpam?
Gue mau jagain bokap gue.
Yang ada ntar lu buat masalah, tahu?
Ya udah biarin aja, kenapa sih?
Udah itu aja.